Daerah Istimewa Yogyakarta akan menjadi tuan rumah pertemuan tingkat Menteri Tenaga Kerja G20 atau Employment Working Group pada Mei nanti.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziyah menemui Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 pada Kamis siang sebelum acara digelar.
Pertemuan tingkat Menteri Tenaga Kerja G20 akan dilakukan di Yogyakarta pada 10 hingga 12 Mei mendatang.
Menaker Ida Fauziah menemui Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 pada Kamis siang terkait acara bertajuk Employment Working Group ini.
Ada 4 isu yang akan dibahas, yaitu penciptaan lapangan kerja berkelanjutan, pasar kerja inklusif, pengembangan kapasitas sumber daya manusia, dan perlindungan tenaga kerja.
Menaker punya alasan tertentu memilih Yogyakarta sebagai tuan rumah.
Sementara Gubernur DIY melihat pertemuan ini sangat strategis bagi isu ketenagakerjaan negara-negara.
pertemuan tingkat menteri tenaga kerja g dua puluh akan dilakukan di yogyakarta pada sepuluh hingga dua belas mei mendatang
Pada waktu pimpinan-pimpinan negara ada di Bali.
Menaker menyebut EWG sebelumnya dilakukan di Jakarta pada Maret secara daring.
Pada bulan Juni, pertemuan akan dilakukan di Jenewa, Swiss, sebelum akhirnya dibahas pada dua pertemuan berikutnya di Bali pada September.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.